Mumpung aliran darahnya aku buat terbalik.
Dan dia tidak bisa menggunakan ilmu.
Apa? Aliran darahku terbalik.
Baik, Gusti Prabu.
Aku yang melahirkan ayahmu.
Aku mencarimu.
Sejak ayahmu mati terbunuh.
Melemparkan jurus itu kepadaku.
Jangan pernah menyebut nama Kian Santang.
Tidak ada gunanya kalian memuji-muji dia.
Karena dia sudah mati.
Raden Kian Santang meninggal.
Aku belum dengar kabar ini.
Apa berita itu benar?
Tidak mungkin. Aku melihatnya sendiri.
Raden Kian Santang masih hidup.
Kian Santang masih hidup.
Aku melihatnya sendiri, aku tidak berbohong.
Sehari yang lalu aku melihatnya melalui kampung ini.
Dia menuju Japura.
Thank you.
Jangan sok kenal denganku.
Euleuh euleuh Aden.
mending lupa aden
Belum.
Mending lupa.
mending lupa aden
Raden.
Sepertinya aku mengingat paman.
Paman Curaling dari Japura.
Tolong jawab pertanyaanku.
Apakah Kian Santang masih hidup?
Dan sedang menuju ke Japura.
Euleuh euleuh bener.
Raden.
tapi jangan khawatir aden
Raden Kian Santang teh masih hidup. Tapi teh jangan khawatir, Raden.
Raden Kian Santang sedang dipenjara.
Dan menerima hukuman mati.
Sebentar lagi mati, Raden.
Sekarang teh Raden Kian Santang sedang di penjara.
Menunggu hari terakhirnya.
Intinya dia masih hidup.
Tolong beritahu keberadaan dia.
Bagaimana keadaan ibunda saat ini?
Ibunda sudah merasa baikan.
Tinggal memulihkan sedikit tenaga ibunda.
Mari, Ibunda.
Kita akan pulang ke Pajajaran.
Aku harus menghentikan mereka.
Biar aku hajar orang ini.
Kamu ini adalah orang yang sangat.
Pasti saudaraku Rangga Buana.
Sebagai penggawa istana.
Sudah menjadi raja.
Di kerajaan.

Jangan sembarangan.
Tidak akan ada orang sembarangan.
Menjadi Raja Pajajaran.
Kamu tidak tahu siapa aku.
Aku adalah Rangga Buana.

Keturunan Prabu Niskalawastu.
turunan prabu di skala wasto
Jangan mengaku.
Aku Rangga Buana.
Mengaku-ngaku bagaimana?
Aku adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
ayahku dilahirkan oleh seorang seluruh
Aku dilahirkan oleh seorang
yang bernama gadah selu
Yang bernama Gadas.
jangan di ganggu
jangan di ganggu
jangan di ganggu
jangan di ganggu
jangan ke kau
jangan ke kau
Kamu mengenali ayahandaku?
Aku tidak akan percaya begitu saja.
Sebelum aku buktikan sendiri.
Kau benar, cucuku.
Mumpung aliran darahnya aku buat terbalik.
Dan dia tidak bisa menggunakan ilmu.
Aliran darahku terbalik.
Baik, Gusti Prabu.
Aku yang melahirkan.
Ayahmu.
Sejak ayahmu mati terbunuh.